Kalau sebetulnya secara jadwal reguler Munas sendiri itu kapan?
Kalau jadwalnya sendiri, kalau kita berhitung 5 tahun masa periode itu jatuhnya Desember.
Dan itu jadwal yang sudah ditetapkan ya dari Munas sebelumnya.
Bahwa Munas yang akan datang itu jatuhnya di Desember 2024.
Jadi kita sudah punya anggaran dasar, anggaran rumah tangga yang dibuat rapi dan sudah dijalankan bertahun-tahun dari munas ke munas.
Dalam Munas pun juga bisa ada hal-hal yang bisa dirubah dalam putusan Munas.
Contoh kemarin Munas terakhir, Ketua Dewan Pembina Pak Aburizal itu diangkat oleh Munas.
Seperti Pak Airlangga diangkat oleh Munas.
Dua-duanya diangkat oleh Munas.
Jadi banyak hal yang bisa terjadi dalam Munas itu.
Kalau terjadi munasnya di Desember 2024.